Pasca kematian mendadak puluhan ekor kambing di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Dinas Peternakan setempat melakukan penelitian untuk mengetahui penyebab kematian tersebut.
Selain itu juga akan dilakukan pembersihan kandang kambing.
Untuk menyelidiki penyebab kematian mendadak puluhan ekor kambing.
Tim dari Dinas Peternakan Kabupaten Probolinggo mengambil sampel darah dan organ.
Dari salah satu ekor kambing yang mati.
Tak hanya itu, kambing yang masih hidup juga ikut diambil sampel darahnya.
Petugas juga berencana melakukan penyemprotan disinfektan.
Di setiap kandang ternak milik warga Desa Sumberkerang, Kecamatan Gending.
Sebelumnya Sabtu pagi, warga desa Sumber Kerang, Kecamatan Gending, Kabupaten Probolinggo
Dikejutkan oleh kematian 32 ekor kambing milik salah satu warganya.
Ketika ditemukan, kondisi kambing mengenaskan.
Perutnya membuncit, bola mata pecah, dan anusnya mengalami luka.
Jasad kambing ditemukan tergeletak di luar kandang dan mengeluarkan bau tidak sedap.
Hasan, pemilik 32 ekor kambing itu menyatakan,
Kambing peliharaannya sebelumnya baik-baik saja.
Menurut Kepala Desa Sumberkerang,
Peristiwa ini bukanlah.
Yang pertama, total sudah ada 56 ekor kambing yang mati mendadak.
Di tiga lokasi berbeda di wilayahnya.